Ada informasi yang ini sebetulnya saya cukup miris ya untuk melihat ini.
Karena ada seorang bayi di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Dinyatakan positif narkoba jenis sabu-sabu.
Kandungan narkoba diduga masuk ke dalam tubuh bayi melalui ASI sang ibu.
Yang merupakan pengguna narkoba.
Hal tersebut ditemukan setelah jajaran Badan Narkotika Nasional Provinsi.
Ataupun BNNP Kalimantan Tengah dan juga BNN Kota Palangkaraya.
Membongkar jaringan peredaran narkoba yang melibatkan dua orang pengedar sabu-sabu.
Bayi berusia 5 bulan dinyatakan ada kandungan zat narkoba di tubuhnya.
Ibunya, RI, yang mengonsumsi narkoba jenis sabu-sabu sudah ditangkap petugas.
Zat sabu yang telah masuk di dalam tubuh RI masuk ke tubuh bayi melalui ASI yang diberikan.
Kasus ini terungkap setelah polisi menangkap dua orang pengedar sabu-sabu.
Bernama Babeh dan Deni di sebuah kos di Jalan Tjilik Riwut, Palangkaraya.
Istri Denny, RI, dan anaknya yang masih bayi juga ada di tempat itu.
Petugas menemukan puluhan paket sabu-sabu.
Seberat hampir 5 gram, telepon genggam, timbangan digital,
Uang tunai jutaan rupiah dan seperangkat alat isap sabu.
Masalah babe saat ini sedang kita dalami jaringannya sebesar apa.
Makanya kita bekerja sama dengan Polres dan Polda.
Karena di Polres juga sudah ada penanganan jaringannya Babin.
Ayah bayi, DH, mengajak istrinya mengkonsumsi sabu sejak 2 bulan yang lalu.
DH tidak tahu jika saat menyusui itulah
Bisa menularkan zat sabu ke tubuh bayinya.
Petugas kini berupaya agar kondisi bayi normal kembali.
Sedangkan RI tetap dilakukan rehabilitasi guna memberi efek jera.